Evaluasi ini tentunya akan dilakukan dengan memanfaatkan semua data yang dimiliki.
Terkait dengan antisipasi ke depan.
Pertanyaan terkait apabila ada pengemudi yang kelelahan ya.
Karena ada kontraflow ini tadi kita rapatkan.
Sehingga kemudian titik-titik kontraflow yang akan kita tempatkan yang kira-kira sesuai.
Namun di satu sisi memang kontraflow tetap dibutuhkan.
Oleh karena itu tentunya.
Kita menyarankan terhadap masyarakat yang capek dan ingin istirahat.
Nanti tolong diatur oleh.
Dari kontraflow yang ada tentunya akan ada dobrak yang bisa masuk kembali.
Dan kemudian nanti masuk ke jalur rest area atau.
Untuk masuk ke jalur arteri.
Di arteri mungkin untuk istirahatnya juga jauh lebih bisa diberi lebih lama.
Karena memang kalau di penuh.
Maka tentunya mau tidak mau diberikan himbauan ataupun peringatan untuk keluar.
Untuk pengaturan kontraflow tadi.
Ini semua tentunya terus akan kita evaluasi.
Kemudian itu nanti kita ubah menjadi one way.
Namun di titik lain nanti akan kita rubah menjadi kontraflow.
Rekan kebutuhan di lapangan.
Saya kira ini pertanyaan yang.
Evaluasi ini tentunya akan dilakukan dengan memanfaatkan semua data yang dimiliki.
Kemudian juga dari catatan-catatan yang diperoleh pada saat olah TKP.
Maupun juga tentunya evaluasi evaluasi lain.
Program Kompas TV melalui siaran digital,